Dunia saat ini tengah berjuang hadapi musuh tak kasat mata.
Yang memberi dampak pada seluruh aspek kehidupan.
Namun di tengah tantangan selalu ada secercah harapan.
Aktivitas terus berjalan memutar roda perekonomian.
Dalam keadaan ini, seluruh dunia perlu bergerak bersama, mencapai pemulihan bersama.
Ini pula yang berusaha dilakukan oleh G20.
Forum G20 terdiri atas negara-negara terbesar di dunia.
Bersama, G20 membentuk lebih dari 60% populasi bumi, 75% perdagangan global, dan 80% PDB dunia.
Tujuan G20 adalah untuk mewujudkan pertumbuhan global yang kuat, berkelanjutan, seimbang, dan inklusif.
Tiap tahunnya, presidensi G20 dipegang oleh salah satu negara anggota yang memiliki andil dalam menentukan topik pembahasan forum.
Dan pada 2022, presidensi G20 dijabat oleh Indonesia.
Dengan keadaan dunia yang masih terdampak pandemi, presidensi ini merupakan pengakuan atas kekuatan dan ketahanan ekonomi Indonesia.
Kesempatan ini merupakan momentum berharga yang hanya dapat terjadi sekali.
Untuk itu, presidensi G20 2022 harus dimanfaatkan sebaik mungkin.
Dari penyusunan agenda pembahasan yang dapat mendukung pemulihan dunia sekaligus memberi manfaat bagi Indonesia.
Penyelenggaraan kegiatan yang menampilkan kualitas unggul Indonesia di tingkat internasional.
Hingga promosi Indonesia untuk meningkatkan perdagangan, pariwisata, dan investasi dalam negeri.
Kontribusi semua pihak sangat penting, mulai penyusunan materi, penyiapan sarana prasarana, hingga komunikasi.
Dukungan masyarakat pun sangat berarti untuk meningkatkan citra Indonesia di dunia internasional.
Mari manfaatkan momentum presidensi G20 Indonesia 2022 untuk beri kebaikan bagi bangsa.
Indonesia saatnya pimpin pemulihan dunia.